Presiden-presiden sebelum saya, kan begitu.
Sekarang saya merasa di belakang saya ini.
Ya kan, kekuatan besar.
Saya merasa ada tiga presiden.
Yang mengendorse dan mendukung saya.
Udahlah, nggak usah malu-malu, Presiden Jokowi, ya kan?
Nggak wajar itu, kenapa?
Tapi sekarang saya bagian dari tim Jokowi.
Udah nggak usah basa-basi lah, ya kan.
Tapi saya juga didukung oleh Presiden ke-6.
Dan saya merasa saya juga didukung oleh Presiden Gus Dur.
Kan beliau endorse aku terus-menerus.
Aku yakin beliau di belakang saya.
Mungkin Pak Harto dukung saya juga ya kira-kira.
Walaupun ada yang ngaku-ngaku kan selalu.
Bahwa seolah Bung Karno milik suatu partai.
Bung Karno milik seluruh rakyat Indonesia.
Feeling saya kayaknya beliau juga.
Indonesia berdiri di atas kaki kita sendiri.
Indonesia tidak mau jadi darah bagi bangsa lain.